Teror apa yang paling menakutkan?
Telur soang Kang Dadang.
Teror apaan, Kang Dadang?
Teror yang paling menakutkan adalah
Telur soang kenapa menakutkan, Doi?
Tahun ini bulan puasa berapa hari ya?
Sebulan, Kang Dadang.
Maksud saya harinya berapa?
Satu bulan, Kang Dadang.
Makanya dinamain bulan puasa.
Bukan hari puasa.
Ada dua melepet.
Gua melepet itu apa, Ceng?
Ini pasti lagi ngomongin perdamaian dunia ini ya.
Berat omongannya nih.
Sebentar lagi mertua kamu teh akan pindah ke sini.
Sidang ah. Nggak apa-apa, mau beli sugar nih, Idoi juga pasti mau. Saya nggak mau tuh.
Meledak, meledak. Dari dulu teh emak denger. Tapi emak nggak pernah ngerasain hasilnya. Menurut Bapak, Idan teh, duh, nggak usah lah mikir yang aneh-aneh.
Ronaldo dengan baik. Ini mah bisnis beneran, Mak. Pak, nggak bercanda Idan mah. Nanti kalau bisnis Idan gol, Idan janji.